Jelang perhelatan Akbar Asian Games 2018, Menpora Imam Nahrawi meninjau venue Pelatnas Rowing di Bandung.
Dalam kunjungannya ke Bandung pada tengah pekan ini, Menpora sempat mencoba olahraga dayung bersama para atlet.
Ketika memasuki ruang latihan di Pelatnas Rowing atau Dayung di Situ.
Cileunca, Pangalengan, Kabupaten Bandung, nampak puluhan atlet yang sedang berlatih.
Menteri Pemuda dan Olahraga Imam Nahrawi memanfaatkan kesempatan untuk mencoba peralatan olahraga yang digunakan para atlet berlatih.
Meski lokasi dan sarana kamp pelatihan cabang olahraga rowing ini dirasa cukup memadai.
Imam menemukan salah satu perahu pedayung dalam keadaan rusak.
akibat tertimpa pohon tumbang saat hujan deras melanda.
Menurut Imam, kesiapan para atlet rowing menuju Asian Games 2018 Jakarta Palembang sudah maksimal.
Yang menjadi concern saya adalah tadi Pak Sekjen menyampaikan.
Alat rowing itu sendiri gimana caranya bisa lebih diperbaharui, lebih mudah.
Karena itu kurang lebih alat tahun.
2011. Tentu ini menjadi concern saya, karena lagi-lagi ini menjadi prioritas pemerintah di nomor event ini.
Tim rowing sendiri mengaku siap untuk menghadapi gelaran Asian Games.
Persiapan pasti ini kan event besar ya di Asia Multi.
Indonesia yang pasti semangatnya lebih dari yang kemarin-kemarin.
Karena pertama kita faktor tuan rumah, terus yang kedua.
Ya, terutama bagi saya membuat harum keluarga, nama baik keluarga.
Alhamdulillah untuk sementara fasilitas latihan jauh lebih baik dari yang sebelum-sebelumnya, ya kemarin-kemarin.
Cuma mungkin ya kalau bisa mungkin ada penambahan alat-alat biar kita lebih percaya diri.
Sementara itu guna.
Mematangkan tim rowing Indonesia.
Tim pelatih rencananya akan menggelar laga uji coba dengan timnas rowing Australia pada pertengahan Maret mendatang.
Dan akan kembali melaksanakan pelatihan di Belanda pada Juni mendatang.
Kita di Pangalengan ini sudah dari 2010 menjelang persiapan SEA Games 2011.
Dan latihan di sini kita bisa lebih konsentrasi.
Dan mudah-mudahan juga punya dampak dari perbedaan ketinggian di Palembang dengan di Pangalengan.
Asian Games akan digelar pada pertengahan Agustus hingga awal September.
Di dua provinsi, yaitu DKI Jakarta dan Sumatera Selatan, tepatnya di Palembang.
Chandra Febriana, Kabupaten Bandung.